Beginilah kondisi tempat pemakaman umum khusus COVID-19 di wilayah Rorotan, Cilincing,
Jakarta Utara pada Selasa siang. Terlihat sejumlah makam di kawasan ini tanahnya ambles. Para peziarah
Yang datang merasa prihatin melihat kondisi makam keluarganya yang amblas, sehingga mereka berusaha.
Memperbaikinya dengan bongkahan batu dari sekitar kuburan. Ini kondisi makam tadi, makam siapa ini?
Makam ibu, ibu kandung. Tadi kondisinya gimana sih, Bang? Tadi sih sempat ambles nih yang sebelah sini.
Ya kan, yang belakang terus diurukin sendiri aja biar nggak ambles makin parah ya kan. Menurut Lurah.
Rorotan, Idam Mugabe, amblesnya tanah makam disebabkan pematangan lahan yang belum selesai.
Dia menambahkan sejumlah makam bahkan telah 4 kali mengalami penurunan tanah setelah dirapikan.
Oleh Dinas Pertamanan dan Pemakaman. Saat monitoring ke lokasi TPU Rorotan, juga sempat diskusi dengan
Ada beberapa lokasi lahan TPU itu yang ambles ya. Kemungkinan ini juga dikarenakan penyiapan lahan.
Yang memang kita terkendala secara darurat ya, harus kita gunakan. Dan ini dari pihak Dinas Pertamanan.
Pemakaman juga mereka terus memperbaiki gitu ya. Ini mungkin satu makam itu bisa ambles 4 kali ya setelah.
Diratakan kemudian ambles lagi, ambles lagi. Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan pihak
Akan mencari solusi terkait amblesnya sejumlah makam. Riza tak menampik jika lahan
Ambles lantaran tanah di TPU Rorotan sebelumnya merupakan daerah rawa. Memang makam di Rorotan.
Kan memang makam yang sebelumnya rawa ya, kemudian kita uruk, ternyata kalau memang ada ambles nanti kita akan carikan solusinya ya. Tidak.
Pemakaman nanti dibantu dinas SDA dan dinas terkait. Nanti kita akan carikan solusi, perlu ada pemadatan dan lain sebagainya, perlu dijaga agar di bawah makam itu tidak terjadi arus aliran air.
Hingga 30 Agustus 2021, makam yang sudah terisi di kawasan ini mencapai 6.012 petak.
Tim Liputan CNN Indonesia.